Pengadilan Negeri Jakarta Selatan hari ini menggelar sidang lanjutan perkara pembunuhan berencana Brigadir Yosua dengan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawati.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Monica Konado.
Halo, selamat siang Monika, sidang sudah berlangsung sejak pukul 9.30 pagi tadi.
Apa saja fakta menarik yang terungkap dalam persidangan yang bisa Anda dapatkan?

Pembunuhan Brigadir Yosua kali ini dengan dua terdakwa, yaitu ada Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi.
Yang mana agendanya masih sama seperti sidang lanjutan kemarin dengan terdakwa yang berbeda.
Yaitu kemarin tiga terdakwa lainnya seperti Kuat Maruf, Ricky Rizal, dan juga Richard Eliezer.
Yaitu agendanya masih memeriksa saksi.
Hari ini ada 10 saksi yang harusnya dijadwalkan hadir, namun hanya 9 saksi yang hadir.
Saksi ini merupakan.
Anggota Polres Metro Jakarta Selatan yang pada waktu kejadian juga menangani kasus kematian dari Brigadir Yosua ini.
Ini di antaranya adalah ex Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Selatan Ridwan Soplanit.
Kemudian juga ada ex Kasubnit 1 Reskrimum Polres Metro Jakarta Selatan.
Sementara satu orang atau satu saksi yang tidak hadir atas nama Susanto Haris.
Yaitu Kabag Gakum Provos Profam Polri.
Susanto Haris ini menjadi saksi juga.
Iqbal di sidang lanjutan kemarin dan dirinya hadir, namun hari ini tidak hadir dalam sidang.
Bagi terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi dengan alasan yang belum diketahui.
Sementara itu dapat kami informasikan juga sidang hari ini dimulai dengan menayangkan CCTV.
Yang juga ditayangkan di sidang kemarin, yaitu CCTV di mana Ferdy Sambo tiba di rumah TKP di Duren.
Tiga turun dari mobil.
Kemudian keterangannya ia menjatuhkan.
Senjatanya, namun diambil kembali dan masuk ke dalam TKP.
Nah, di sini untuk saksi pertama yang dimintai keterangannya adalah Ridwan Soplanit.
Yang mana Ridwan Soplanit ini adalah tetangga dari Ferdy Sambo sehingga berdekatan dengan TKP tersebut.
Sementara waktu kejadian Ridwan Soplanit mengaku tidak mendengar ada suara tembakan.
Walaupun memang dia berada di rumah karena dia sedang tertutup.
dia sudah tertidur
Sementara itu, Soplanit juga mengatakan sejumlah hal yang menarik, Iqbal, kepada hakim.
Yaitu terkait dengan dirinya yang menerima kronologi dari Verdi Sambo.
Yang mengatakan bahwa terjadi tembak-menembak disebabkan oleh Richard Eliezer dan membuat Brigadir Yosua tewas.
Sementara itu waktu di TKP pada saat kejadian, Ridwan Soplanit langsung datang ke TKP.
Dan juga langsung menanyakan.
Hal tersebut kepada Richard Eliezer dan langsung dikonfirmasi oleh Richard Eliezer.
Dan saat ini di belakang kami sedang akan dilakukan juga wawancara yang akan disampaikan oleh pengacara dari Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Saya lanjutkan kembali Iqbal, yang mana selain terkait dengan kronologi yang disampaikan oleh Ferdy Sambo kepada Ridwan Soplanit.
Ada juga yang menarik yang mana berita acara interogasi.
Yang harusnya menyatakan kronologinya adalah Putri Candrawati, tapi waktu itu diwakilkan oleh Arif Rahman.
Sehingga berita acara interogasi tidak sesuai dengan SOP karena tidak dilakukan oleh Putri Candrawathi sendiri.
Malahan dilakukan diwakilkan oleh orang lain.
Kemudian waktu itu Ridwan Soplanit mengonfirmasi berita acara interogasi tersebut kepada Putri Candrawati.
Tapi tidak menemui Putri Candrawati sehingga diwakilkan oleh Ferdy Sambo.
Dan Verdi Sambo melakukan beberapa koreksi pada berita acara tersebut.
Kemudian mengembalikannya kepada Ridwan Soplanit untuk dikembalikan kepada penyidik di Polres Metro Jakarta Selatan.
Yang menarik juga dari keterangan saksi Ridwan Soplanit juga setelah memberikan saksi keterangannya.
Dia meminta izin waktu untuk mengatakan atau bertanya kepada terdakwa Ferdy Sambo.
Mengapa Ferdy Sambo seperti mengorbankan dirinya dan juga teman-temannya yang sebenarnya seperti.
Tidak mengetahui kronologi atau rencana yang dilakukan oleh Verdi Sambo ini sendiri.
Sementara itu juga ada saksi-saksi lainnya seperti AKP Samuel yang waktu itu juga berada di lokasi.
Dan juga memeriksa Verdi Sambo, yang mana Verdi Sambo tetap menyampaikan BAP-nya.
Yaitu dia tidak berada di lokasi pada saat tembak menembak.
Kemudian juga ada saksi-saksi lainnya dari Polres Metro Jakarta Selatan yang memang berada di olah TKP.
Dan memberikan penjelasan terkait apa yang ditemukan di TKP tersebut pada saat mereka melakukan olah TKP.
Iqbal. Baik, Monika Konado langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Terima kasih informasinya.